Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Banyak cara dilakukan orang tua untuk meningkatkan perkembangan fisik dan mental sang buah hati.
Ya, mengajak anak bermain sepeda tanpa pedal alias balance bike ini dapat menjadi pilihannya.
Selain melatih keseimbangan motorik dan juga sensorik, anak juga bisa mengenal kedisiplinan.
Aktif dan bersemangat. Inilah aksi anak-anak saat melaju dengan sepeda keseimbangan atau balance bike.
Meski masih tergolong kecil, kemampuan mereka mengendarai sepeda tak kalah dari orang dewasa.
Sekilas bentuk sepeda ini terlihat kurang sempurna karena tidak memiliki pedal.
Padahal, kondisi itu dibuat bukan tanpa alasan.
Sepeda tanpa pedal cocok untuk melatih keseimbangan anak.
Dengan berlatih hanya dalam waktu 2 hingga 3 jam, si kecil bisa langsung mengendarai sepeda roda dua berpedal.
Tak heran, sepeda ini kerap menjadi media belajar sepeda sejak dini.
Karena tanpa pedal, memainkan balance bike harus dengan cara berjalan atau mendorongkan kaki.
Pemanasan, gunanya pemanasan agar anak itu nggak kram.
Kita latih pemanasan, terus dari teknik dasar bersepeda, seperti kita ajarin cara start, cara belok, dan cara antri.
Biarpun kadang anak susah nih untuk diatur.
Untuk step selanjutnya kita ajari untuk memperkenalkan race ya, simulasi race lah ya.
Ini gunanya untuk nggak anak biar kenal kompetisi itu.

Di dalam race ini anak.
Juga tahu mana yang baik atau yang enggak, dalam arti baik atau enggak itu pas antrian atau mungkin cara beloknya seperti apa.
Tak sekedar menyenangkan, sepeda yang dirancang khusus untuk anak-anak usia 1,5 hingga 6 tahun ini.
Bertujuan mengajarkan koordinasi gerak tubuh dan kaki.
Di awal berlatih, si kecil mungkin akan mencari cara menggerakkan sepeda.
Lama-kelamaan, anak akan setengah berlari.
Hingga akhirnya mahir mengendarai sepeda ini karena sudah menemukan titik keseimbangan tubuhnya.
Anaknya memang pemalu ya, jadi tiap tampil selalu malu.
Jadi saya sebagai orang tua pengen gimana sih anak biar mau bersosialisasi sama teman-temannya, biar berani gitu aja sih.
Selain sebagai sarana penyalur energi anak, mengendarai sepeda tanpa pedal bisa menumbuhkan rasa percaya diri.
Serta mengasah perkembangan sensorik dan motorik si kecil.
Mulai dari melatih fokus dan konsentrasi, hingga menguatkan otot dan tulang anak.
Meski begitu, orang tua disarankan tetap mengawasi anak saat berlatih.
Memilih ukuran sepeda juga penting diperhatikan.
Kalau anak sudah mampu menapakkan kaki dengan posisi sedikit tertekuk dan tangan yang lurus.
Itu artinya ukuran sepeda sudah pas dan bisa digunakan dengan baik.
Sabila Destu, Endra Rizaldi, Jakarta.